Federasi Muslim Korea KMF yang dikutip Straits Times menyatakan populasi umat Islam di Korea Selatan berjumlah sekitar 200 ribu jiwa.
Mayoritas dari jumlah ini merupakan pekerja dan mahasiswa asal negara Muslim.
Seperti Turki, kemudian Uzbekistan, termasuk dari tanah air Indonesia.
Salah satunya ada pelajar asal Indonesia, Feby Alfida, yang tengah menuntut ilmu di Seoul, Korea Selatan.
Annyeonghaseyo, Mbak Feby, benar seperti itu pengucapannya, Mbak Feby?
Apa itu jawabannya kira-kira? Saya ingin belajar juga sedikit tentang Korea ini.
Baik, alhamdulillah Mas sehat.
Ya, salam sehat selalu ya.
Ini tengah belajar di kampus atau libur juga di hari Minggu ini?
Alhamdulillah libur, Mas. Kamar ya? Sekarang lagi di rumah.
Tentunya kita ingin tahu nih Korea Selatan, negeri yang penuh drama Koreanya.
Sangat digemari oleh anak muda, kemudian musiknya banyak hal ya.
Tentang Korea Selatan ini disukai oleh kaum milenial ya Mbak Feby.
Bagaimana pembatasan kegiatan masyarakat di Korea Selatan saat ini, Mbak Feby?
Apakah sudah endemi atau bebas masker di sana serba pelonggaran?
Juga boleh berkerumun atau seperti tidak ada jaga jarak di kereta?
Baik, terima kasih Mas. Jadi kalau di Korea sekarang memang masih belum masuk endemi, tetapi masih.
Kita masih harus tetap pakai masker di luar, jadi baik di kampus atau di tempat-tempat tertutup.
Itu masih harus pakai masker, tetapi memang sudah berbeda. Sebelumnya biasanya kita kalau masuk ke dalam ruangan kita harus cek QR kalau misalkan apa di nomor handphone.
Menulis nomor handphone atau nama seperti itu. Tapi alhamdulillah sejak bulan Maret atau ya beberapa waktu yang lalu sudah mulai tidak diberlakukan, jadi sudah bisa bebas masuk dan keluar di tempat umum.
Kemudian sudah boleh berkumpul sebanyak 8 orang sekarang, biasanya dulu 4 sampai 6 orang. Kemudian minggu depan mungkin akan berlonggar lagi, Mas, menjadi 10 orang.
Kalau di luar sih ada ya banyak yang berkerumun seperti itu.
Cuman mungkin mereka lebih.
Aware sama kesehatannya masing-masing.
Jadi ketika makan.
Hanya.
Makan begitu buka masker, tapi kalau misalkan ngobrol.
Biasanya banyak yang masih pakai masker.
Artinya ada sebagian.
Pakai masker dan juga.
Melepas masker. Tapi kalau himbauan dari
Pemerintah sana gimana, Mbak? Kalau di Indonesia.
Kan masih wajib kita pakai masker.
Masker sih, Mas, jadi ketika makan aja.
Mungkin boleh buka. Kemudian.
Kalau di tempat tertutup atau tempat
Umum seperti itu, tidak makan itu.
Masih harus pakai masker. Jadi kalau tidak pakai masker,
Tidak boleh masuk, Mas Ihan.
Jadi masih ada dendanya kalau nggak salah.
Tapi kalau ketika makan atau di kafe.
Lagi makan atau minum gitu boleh buka.
Tidak seperti masyarakat Indonesia yang
Menjalankan ibadah puasa selama
Kurang lebih kalau di Indonesia kan.
Kita berpuasa selama lebih.
Dari 13 jam. Kalau umat muslim di Korea
Selatan kita tahu bahwa ini lebih panjang ya.
Siangnya atau bagaimana?
Jadi hampir sama dengan Indonesia.

Ini tadi sahur.
Jam. Ini.
indonesia kami hari ini
setelah lima lebih
Seperti itu dan sampai.
Berbuka itu jam 7.
Jam 7 kurang 5 menit.
Paling lama itu jam 7 lebih sedikit gitu.
Jadi belum seperti ketika musim panas.
Itu agak panjang. Kalau sekarang.
Mirip-mirip dengan Indonesia, jadi sekitar 13, oh 14.
empat belas sampai lima belas jam
Satu Ramadan seperti di Korea Selatan.
Bagaimana mekanismenya, Mbak?
Apakah sama dengan di Indonesia?
Kalau di Indonesia kan tanggal 3. Artinya.
Kalau WNI di sana juga ikut yang ada.
Di Indonesia gitu ya?
Kami ikut yang dari KMS.
Sih, Mas. Jadi kemarin dari KMF.
Berapa ya waktu itu, hari Jumat.
Kalau nggak salah ya Jumat malam. Jadi mereka.
Jam 9 malam mengumumkan di.
Websitenya dari Korean Muslim Federation.
Dan menetapkan kalau.
Ramadan itu dimulai pada hari Ahad.
Hari Minggu hari ini ya, berarti tanggal 3.
Baik, tadi Anda katakan Mbak Febi,
Sudah mulai pelonggaran, ada.
Yang boleh melepas masker.
Ada yang masih pakai masker. Tapi kalau
Untuk beribadah Ramadan di sana seperti
Apa pada malam tarawih tadi malam?
Oh ya, tadi kebetulan dapat.
Juga dari Masjid Itaewon ya.
Yang paling besar di Seoul.
Alhamdulillah sudah boleh untuk.
Pelaksanaan sholat tarawih, tetapi.
Memang masih harus menjaga jarak.
Dan harus memakai masker. Cuman
Tidak ada iftar bersama, Mas. Jadi.
Biasanya kalau berbuka kan ada bareng-bareng nih.
Nah, itu masih tidak boleh.
Dan kalau tahun lalu kan belum boleh ya untuk.
Finalis kalau tidak salah. Alhamdulillah tahun ini.
Mulai dibuka di Masjid.
Artinya sejumlah tempat ibadah.
Seperti masjid yang di sana sudah diperbolehkan.
Begitu ya Mbak Feby.
Ya, tetapi tetap pakai masker.
Dan social distancing. Mbak Feby.
Koreksi saya jika salah, apakah benar
Ada masjid tertua di sana.
sejak tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh
Anda sudah berkunjung ke sana atau sudah
Melaksanakan ibadah juga di.
Masjid yang berada di sana?
Ya, benar sekali, Mas.
Itu Masjid Itaewon, itu di Seoul.
Menjadi satu pusat.
Peribadahan juga ya.
Di Korea gitu ya, masjid tertua di Korea.
Kemudian saya sudah pernah ke sana.
Alhamdulillah, cuman memang ketika pandemi ini.
Saya hanya beberapa kali saja ke sana.
Karena tidak boleh sholat.
Luar jam sholat.

Jadi saya belum beribadah lagi di dalamnya, hanya cuma foto-foto dulu.
Awal pertama datang tahun lalu seperti itu.
Udah ada rencana.
Bukber belum, Mbak, dalam
Seminggu ke depan dengan masyarakat.
Indonesia lainnya yang ada di sana atau
Ada undangan tidak dari Kementerian Luar Negeri Korea Selatan?
Buka puasa bersama mereka di sana?
Sepanjang ini belum ada, Mas, karena memang masih.
karena memang masih takut takut ya jadi

juga ada banyak yang
masih terkena virus
Jadi kita lebih berhati-hati. Kemudian.
Jadi belum ada yang mengundang.
Kalau untuk dari Kemenlu sendiri.
Sepertinya belum ada undangan karena memang.
Untuk kumpul itu belum.
Boleh di atas 10 orang ya.
Jadi kalau misalkan dulu ketika
Sebelum pandemi, KBRI biasanya.
Mengadakan undangan berbuka ya.
Jadi berbuka bersama pada hari Sabtu.
Hari Sabtu, dan kemudian pada
Lebaran itu biasanya ada open house.
tapi sayangnya ketika pandemi
Sayangnya ketika pandemi.
Baik, terima kasih Mbak Feby.
Alvida sudah berbagi.
Sharing tentang Korea Selatan.
Di sana bagaimana Ramadannya?
Kami harapkan Anda juga akan.
Lancar ibadahnya sebulan ke depan.
Di Korea Selatan dan salam.
Buat teman-teman kita yang berasal dari
Tanah air Indonesia. Salam sehat selalu.
Ya, salam sehat selalu juga.